Tahun usia kemerdekaan Republik Indonesia.
Kini ditahbiskan oleh banyak riset akan menjadi pemain kunci dalam perekonomian dunia.
Dan menjadi contoh negara demokrasi terbaik dan terbesar di dunia dalam penyelenggaraan pemilu.
Kemerdekaan didahului oleh banyak revolusi fisik dan pergulatan ide para tokoh.
Hingga diproklamasikan oleh Soekarno Muhammad Hatta.
Di Surabaya, Jawa Timur, ide-ide kemerdekaan sudah dimulai jauh-jauh hari.
Di Surabaya, orang-orang yang akan jadi tokoh sentral dalam cerita kemerdekaan.
Menanamkan ide kemerdekaan saat mereka masih muda.
Gagasan yang melampaui usia mereka, ide kemerdekaan.
Yang melampaui zamannya.
Dari Surabaya, revolusi kemerdekaan Indonesia dimulai.
Kota Pahlawan, julukan yang melekat pada ibu kota Jawa Timur selama usia Republik.
Tersemat karena Surabaya menjadi palagan atau perang besar 10 November.
Yang disebut Inggris sebagai perang paling merugikan dalam invasi mereka di Asia Pasifik.
Tetapi jauh sebelum itu, bahkan jauh sebelum proklamasi.
Agustus 1945, Surabaya sudah menjadi basis bagi ide dan gagasan tentang kemerdekaan.
November kemudian diperingati sebagai Hari Pahlawan oleh seluruh rakyat dan bangsa Indonesia.
Pelopornya adalah Haji Umar Said Cokro Aminoto.
Di rumahnya di Surabaya, dia memimpin dan melakukan perubahan besar pada organisasi dagang Sarekat Dagang Islam, SDI.
Oleh Cokro Aminoto, organisasi ini diubah menjadi partai politik Partai Sarekat Islam.
Ini adalah partai berisi Bumi Putra pertama yang secara politik menentang pemerintah kolonial Belanda secara terbuka.

ketika menemukan kemerdekaan kita berpikir oh ini adalah kemerdekaan yang terjadi
Ketika memimpin Syarikat Islam, banyak sekali ide-ide cemerlang, ide-ide brilian, ide-ide yang bahkan bisa dibilang mendahului zamannya, melampaui zamannya.
Ketika semua orang masih berbicara tentang kebangunan nasionalisme, awal-awal bibit-bibit nasionalisme.
Cokroaminoto di tahun 1916 malah sudah mengumandangkan ide bahwa memproklamirkan sendiri yang namanya kita butuh zelfbestuur atau kepemerintahan sendiri.
Pemerintah sendiri, swapraja sendiri. Jadi bukan hanya cuman Vorstenlanden atau apa namanya daerah Kesultanan Kasunanan Yogyakarta dan Surakarta saja yang swatantra gitu, tapi juga seluruh Indonesia, seluruh Hindia Belanda ya waktu itu harus diperintah oleh bangsa sendiri. Barangkali sudah sejak ratusan tahun yang lalu, pahlawan di Indonesia berjuang untuk lepas dari belenggu Belanda.
Namun, baru pada masa Cokro Aminoto lah pemikiran pergerakan nasional secara politik dimunculkan.
Lewat berbagai agitasi dan forum-forum pertemuan, dia menyebarkan bibit pergerakan nasional dengan bahasa sederhana hingga mengakar kuat di kalangan rakyat.
Haji Umar Said Cokroaminoto lahir pada

Di daerah mana dia dilahirkan masih memiliki banyak versi, termasuk juga di sini, di Kota Madiun ini.
Tetapi di lokasi mana, di daerah mana, di desa mana atau dusun mana Cokroaminoto dilahirkan ini masih diteliti oleh para sejarawan.
Yang jelas pada 1911 Cokroaminoto pindah ke Surabaya, bekerja di sana dan kemudian menempati sebuah rumah di Jalan Peneleh Gang 7 Surabaya.
Di sanalah persemaian tentang ide-ide kemerdekaan.
Terjadi. Rumah di Jalan Peneleh ya, Gang Peneleh 7 nomor 2931 ini yang menjadikannya menarik.
Adalah di sinilah sebenarnya Cokroaminoto beserta para pemuda yang kita tahu.
Ada Insinyur Soekarno, terus Muso, Semaun, Alimin, bahkan konon Tan Malaka pun di dalam sebuah buku.
Yang ditulis oleh putranya Cokroaminoto sendiri mengaku pernah datang ke sini. Nah, jadi rumah ini
Semacam magnet yang menarik para tokoh pergerakan itu untuk datang, dikarenakan di sini ada seorang
Tokoh Cokroaminoto itu sebagai tokohnya Syarikat Islam yang pada waktu itu muncul.
Sebagai sebuah organisasi pergerakan yang mampu memobilisasi massa, khususnya umat Islam.
Pada waktu itu untuk bergerak dan menyadari arti penting dari sebuah kemerdekaan. Dan di
Rumah inilah konsep-konsep mengenai kebangsaan dan rumusan mengenai jalan.
Menuju kemerdekaan itu diperbincangkan, didialogkan. Raja Jawa tanpa mahkota.
Dan guru bangsa. Itulah julukan yang melekat pada Cokro Aminoto atas perannya mendidik anak-anak.
Muda yang sempat indekos di rumahnya. Mereka kelak menjadi tokoh kemerdekaan. Kita tahu.
Juga dari autobiografi Bung Karno yang ditulis oleh Cindy Adams, Bung Karno bilang bahwa tak
Jarang bahwa anak-anak kosnya itu sering diajak berdiskusi di kamar. Ada peraturan di dalam rumah kos.
Itu bahwa ketika jam makan malam memang harus berkumpul gitu ya. Lebih di atas jam 9 atau jam 10 itu.
Tidak diperkenankan lagi masuk. Jadi di situ memang ada satu ikatan, ada satu pertukaran ide.
Gagasan. Pernah berada di Kalisosok, penjara paling kejam di Jawa Timur waktu itu tidak menyurutkan langkah.
Cokroaminoto. Rumah peninggalannya ini juga masih terawat baik. Meski sudah ditetapkan cagar budaya pada 19.
Baru pada 2012 diubah menjadi museum. Ruangan depan ini seakan merekam dialog Cokroaminoto.
Dengan banyak orang menyemaikan prinsip kemerdekaan. Untuk koleksinya pada waktu itu sampai sekarang.
Ini kalau untuk barang-barang ini memang semuanya itu bukan barang-barang asli peninggalan Pak.
Cokroaminoto, tapi merupakan barang-barang yang merupakan pengadaan baru, cuma memang.
Dicarikan yang kira-kira modelnya sesuai dengan eranya Pak Cokroaminoto, dan beberapa
Barang itu juga sumbangan dari ahli waris. Contohnya kayak buku-buku ini. Buku-buku ini.
Milik Pak Anwar sebenarnya, anak nomor 2 dari Pak Cokroaminoto. Nah, disumbangkan kemari pihak keluarga.
Dia bilang kami nggak tahu secara pasti sejarahnya buku ini.
Cuma kami yakin beberapa di antaranya merupakan buku peninggalan dari Pak Cokroaminoto.
Dalam konteks sejarah memang pengandai-andaian ini selalu muncul.
Apabila Soekarno tidak berada di Surabaya.
Maka sejarah panjang Indonesia ini akan tidak seperti saat ini.
Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Sang proklamator, si jenius dari timur.
Penyambung lidah rakyat hingga.
Putra Sang Fajar.
Berbagai julukan disematkan pada Insinyur Soekarno.
Presiden pertama Indonesia.
Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno.
49.
Tahun sejak kematiannya, namanya tetap mewangi.
Kembali dalam banyak buku dan film.
Ditindas oleh sistem kolonial.
Mengenang Soekarno berarti mengenang masa mudanya.
Saat berada di Surabaya, Jawa Timur.
Masa saat dia mendapatkan pondasi bagi gagasan dan tindakannya.
Mewujudkan Indonesia merdeka.
Kota.
Dalam konteks sejarah memang.
Pengandai-andaian ini selalu muncul.
Apabila Soekarno tidak berada di Surabaya.
Maka tentunya sejarah panjang Indonesia ini akan tidak seperti saat ini.
Tetapi itulah kadang sejarah ada jalan takdir yang kemudian mempertemukan mereka.
Dengan jalan mereka masing-masing dan pada akhirnya mereka bisa menjadi orang-orang yang

Lahir dengan
Nama Kusno Sosrodihardjo pada 6.

Rumah kelahiran Soekarno masih ada hingga sekarang.
Tapi sayang, meski sudah jadi cagar budaya,
Rumah di Jalan Pandean itu masih dimiliki oleh pribadi.
Pemiliknya tidak.
Memperbolehkan saya masuk ke dalam.
Rumah. Sampai hari ini, upaya.
Busan sudah dikenal dengan tata kota yang paling maju, dengan tram sebagai andalan transportasi massal.
Di periode inilah atau pada 1915, Soekarno muda pindah melanjutkan ke sekolah atas atau Hoger Burgerschool Surabaya yang sekarang menjadi kantor pos besar.
Di Surabaya, Soekarno muda kos di Jalan Peneleh 7, di rumah milik Haji Umar Said Cokro Aminoto.
Dengan membayar 14 gulden per bulan, Soekarno tidak sendiri.
Sejumlah anak muda yang kelak mewarnai sejarah perjalanan bangsa juga kos di sana.
Tercatat nama Semaun, pendiri Partai Komunis Indonesia, Kartosuwiryo, pendiri Negara Islam Indonesia.
Dan Muso, pemimpin pemberontakan.
Madiun 1948 pernah satu kos dengan Soekarno.
Ya, di sinilah, di ruangan inilah Soekarno, Bung Karno ini pernah tidur selama 5 tahun saat dia ngekos di sini, di rumah Hos Cokroaminoto.
Ruangannya cukup luas ya di sini, jadi memang tidak ada tempat tidur waktu itu.
Hanya sekedar tikar atau untuk alas di lantai berupa.
Dan Bung Karno tidak sendiri saat tidur di sini.
Biasanya dia tidur di pojok.
Sementara di sini ada anak kos yang lain, mungkin sekitar 8 atau 7.
Juga bersama dengan para tokoh-tokoh yang kita ketahui seperti Semaun, Kartosuwiryo, dan lain sebagainya.
Tidak ada lampu tentu saja dan hanya memakai lampu teplok ini sebagai satu-satunya penerangan.
Kalau Bung Karno dan anak-anak kos di rumah Cokroaminoto ini ingin membaca buku dan lain sebagainya.
Suasananya di sini pengap ya, panas dan pengap.
Tetapi kemungkinan dahulu ini pernah di sini dibuat beberapa ventilasi atau udara, lubang udara.
Sehingga bisa membuat paling tidak suasana ataupun rasa saat berada di kamar ini bisa menjadi lebih nyaman lagi.
Di rumah inilah untuk pertama kali.
Soekarno mengalami persinggungan dengan ide kerakyatan.
Pertemuannya dengan berbagai aktivis muda pro kemerdekaan menyemaikan gagasan kemerdekaan lepas dari belenggu penjajahan.
Di Surabaya, Cokro Aminoto, tokoh pro kemerdekaan paling populer saat itu, mendidik langsung Soekarno.
Memang semua kemungkinan besar bisa ngekos ya, bisa indekos di rumah Pak Cokro.
Tapi tidak semua yang bisa dekat.
Di lingkaran Pak Joko.
Pak Cokro sendiri sangat mengidolakan Soekarno.
Jadi ada ya lagi-lagi di buku autobiografi Soekarno kita tahu bahwa.
Kenapa kok Pak Karno sendiri, Bung Karno sendiri mengagumi Pak Tjokro?
Begitupun Pak Cokro mengagumi Bung Karno ketika kecil.
Pak Bung Karno sering diajak keliling oleh Pak Cokro waktu itu.
Kemudian diajarkan bahwa kalau ingin memikat rakyat.
Berbicaralah seperti orator dan menulislah seperti jurnalis.
Itu sangat dikenang oleh.
Selama 5 tahun sampai 19.
Soekarno berada dalam asuhan Cokro Aminoto.
Setelah itu, dia melanjutkan sekolah ke Technische Hogeschool.
Yang sekarang menjadi Institut Teknologi Bandung.
Kita ditindas oleh sistem kolonial.
Soekarno mengembangkan konsep pemerintahan.
Yang dicetuskan Cokro Aminoto dalam bingkai nasionalisme anti penjajahan.
Prinsip itu yang terus dia bawa hingga memproklamasikan kemerdekaan Indonesia.
Soekarno tidak sungkan-sungkan ketika berseberangan dengan teman-temannya.
Baik di dalam koalisi pemerintahan dia.
Ataupun lawan-lawan politiknya.
Dengan lantang mengatakan tidak jika tidak.
Dan itu adalah salah satu yang membentuk karakter Soekarno.
Di rumah Cokroaminoto dan juga dalam pengasuhan Cokroaminoto.
Ketegasan dan kemudian sikap yang jelas itu yang menjadi karakter khas dari Soekarno.
Ketika dia dapat karakter itu di Surabaya.
Kecil seluas 32.000 meter persegi ini menyimpan banyak jejak Soekarno.
Yang paling terkenal tentu saja adalah makamnya.
Saat Soekarno wafat di Jakarta 21 Juni 19.
Dengan status tahanan politik.
Pemerintah Orde Baru menetapkan pemakamannya di Blitar.
Bersanding dengan makam orang tuanya.
Satu kompleks dengan makam.
Terdapat museum berisi berbagai memorabilia Soekarno.
Seperti buku-buku, foto masa muda, hingga saat menjadi presiden.
Ada juga pakaian yang pernah dikenakan Soekarno.
Jejak Soekarno yang lain di Kota Blitar adalah rumah masa kecilnya di sini.
Di Jalan Sultan Agung.
Dan inilah kamar atau tempat tidur yang digunakan.
Soekarno pada saat dia di sini bersama kedua orang tuanya.
Dia tinggal di sini sampai umur 15 tahun.
Sebelum akhirnya berpindah ke Surabaya untuk melanjutkan sekolah.
Dan rumah ini adalah saksi pada saat Soekarno menjadi presiden.
Dan sering berkunjung ke rumah ini.
Dia dieluk-elukan oleh ribuan masyarakat yang selalu datang.
Dan tumpah ruah pada saat Soekarno datang berkunjung ke rumah ini.
Bung Karno waktu itu kan sudah jadi presiden.
Masih sering berkunjung ke rumah?
Masih sering berkunjung di sini.
Biasanya kalau tidak salah lagi 2 bulan sekali.
Di situ dipenuhi apa rakyat-rakyatnya terus.
Rakyat-rakyatnya salaman semua.
Sama silet gitu. Meski bukan hal yang membanggakan.
Bahkan, Madiun juga tercatat dalam pembabakan perjalanan.
Bangsa, yaitu menjadi lokasi pemberontakan Front Demokrasi Rakyat.
Republik Soviet Indonesia.
Siang itu, suasana di pemakaman tua Kuncen Madiun.
Tidak seperti biasa.
Orang berjalan menuju ke makam Ronggo Jumeno.
Bupati Madiun pertama yang meninggal 5 abad lalu.
Mereka adalah komunitas pecinta sejarah Historia Van Madiun.
Yang rutin mengkaji situs-situs punden, lokasi bersejarah.
Dari tokoh sejarah asal Madiun.
Tidak hanya berdiskusi tentang peristiwa sejarah di lokasi tertentu.
Komunitas ini juga aktif menggelar dialog.
Mengadakan belusukan ke lokasi bersejarah secara rutin.
Kegiatan kita berawal dari Sobo Punden.
Mengumpulkan informasi, kita diskusi.
Akhirnya kita dapat sebuah rangkaian informasi.
Bahwa punden satu dengan yang lainnya itu.
Menyimpan beberapa fakta-fakta sejarah.
Kita mencari informasi di situ biasanya ada artefak minimal.
Kalau tidak begitu munculnya sebuah makam.
Dan makam yang ada di situ biasanya sudah menyimpan sejarah.

Ngawalinya dari sebuah mitologi yang berkembang di sekitar itu.
Baru kita susun tambahan informasi dari literasi-literasi yang ada.
Komunitas yang sudah berumur 10 tahun ini.
Berisi orang-orang yang ingin menampilkan sejarah Madiun yang besar.
Lewat kajian yang mereka lakukan.
Dengan berbagai kegiatannya.
Komunitas Historia Van Madiun atau HVM.
M ingin menghilangkan stigma sejarah Madiun.
Terutama yang dilekatkan pada peristiwa pemberontakan kelompok kiri tahun 19.
Bagi anggota-anggota mudanya,
Bergabung di HVM adalah bagian dari mewujudkan cinta pada Madiun.
Lewat mengkaji sejarahnya.
Dia adalah mungkin keturunan Sumodiwiryannya.
Mengikuti organisasi HVM itu.
Ialah adalah upaya saya untuk.
Membangun cinta saya terhadap Madiun melalui sejarah.
Jadi ketika saya mengikuti HVF.
Saya terpantik untuk belajar sejarah Madiun lebih jauh lagi.
Karena secara umum.
Orang-orang Madiun itu memahami sejarah itu cuma umum aja.
Makanya dengan HVM ini.
Saya berusaha untuk menggali lebih.
Berikutnya. Surabaya Juang adalah pementasan tahunan memperingati peristiwa pertempuran 10 November 1945 di Surabaya.
Pertempuran besar ini terjadi karena pemuda Surabaya menolak pelucutan senjata oleh tentara Inggris.
Merekonstruksi peristiwa sejarah seperti Pertempuran Surabaya 1945 ini bukanlah hal mudah.
Komunitas Rudeburg butuh banyak kajian sejarah sebelum melakukan teatrikal.
Ini untuk mendapatkan karakter yang presisi, adegan yang tidak menyimpang dari peristiwa asli.
Dan menyiapkan kostum yang sesuai pada zaman itu.
Betul, itu adalah tantangan, Mas.
Ketika kita mereka ulang sebuah peristiwa yang udah berlalu lebih dari 50 tahun.
Di mana kita mendapatkan saksi mata itu sudah sangat sulit sekali, sangat jarang ya.
Jadi yang harus kita lakukan adalah namanya triangulasi data.
Jadi kita wawancara pelaku.
Ya, lalu kita cocokkan dengan arsip-arsip lain, terutama yang sejaman.
Misalnya arsip koran atau memoar-memoar pelaku yang lainnya.
Dan ini korelasinya satu sama lain gimana?
Apakah saling menguatkan atau saling meniadakan?
Dari misalnya kita bicara tentang sebuah peristiwa perobekan bendera.
Sebuah insiden yang terjadi di hadapan ratusan pasang mata, ada banyak kesaksian.
Jadi logikanya kan pasti ada banyak kesaksian yang harusnya berkorelasi positif.

Kita cari itu.
Kita temukan triangulasi, oh jadi seperti ini.
Kita bisa merekonstruksi kejadiannya seperti apa dari sudut pandang si A yang ada di dalam gedung.
Si B yang ada di sisi sini, si C yang dari pihak Belandanya.
Berdiri sejak
peristiwa berdiri di belanda
peristiwa berdiri di belanda
peristiwa berdiri di belanda
peristiwa berdiri di belanda
Diambil dari bahasa Belanda yang artinya jembatan merah.
Atau komunitas teatrikal sejarah teraktif di Jawa Timur saat ini.
Meski sporadis, Rudeburg kini menginspirasi lahirnya komunitas serupa di Jawa Timur.
Dengan anggota berjumlah 30 orang.
Mereka bisa menghadirkan ratusan orang untuk memerankan berbagai peran.
Dalam pementasan reka ulang sejarah.
Seperti milisi rakyat yang pada periode kemerdekaan muncul di mana-mana.
Perawat tentara Belanda maupun tokoh-tokoh sejarah.
Sekarang, perayaan hari besar sejarah di Surabaya.
Terasa belum lengkap jika tidak menghadirkan komunitas ini.
Bagi anggotanya yang muda, Roodeberg tidak hanya memberikan kesempatan untuk mencintai sejarah.
Tapi juga ikut merasakan menjadi bagian dari peristiwa sejarah yang kembali direka.
Lebih dari itu, ini adalah bagian dari mencintai tanah air.
Di sini tuh kayak bisa belajar sejarah, tapi tuh dengan cara yang fun kayak gitu.
Kebetulan kan saya sendiri juga kayak suka teater nih.
Saya dulu waktu SMA memang basicnya ada teater.
Terus waktu di Rodeburg itu kayak kita bisa belajar sejarah.
Tapi kita juga masih bisa belajar teater gitu.
Jadi kayak mengaplikasikannya itu secara langsung kayak gitu.
Jadi kan selama ini kayak belajar sejarah itu kan bosen kan.
Saya sendiri pun merasa kalau belajar sejarah juga bosen banget kan.
Tapi kalau misalkan dari kayak ikut teatrikal kayak gini.
Jadi kita tuh secara nggak langsung kan kita pasti belajar.